Berarti syarat dalam peraturan PKPU.
Udah otomatis dirubah dengan putusan.
MK tersebut karena sudah otomatis berlaku.
Hari ini saya tanyakan juga kepada ahli.
Kalau kita laporkan ke polisi sekarang.
Sudah ditolak. Apakah Anda pernah
Melihat KUH pidana dibawa ke DPR.
Sudah ada contoh nyata dalam praktek.
Pertanyaannya, apakah masih perlu ditafsirkan?